Jumlah penumpang harian di Terminal Purabaya, Surabaya di Sidoarjo, Jawa Timur hingga Rabu masih stagnan di angka 7.000 hingga 20.000 orang.
Jumlah armada bus juga masih di angka 700 hingga 1.300 unit per hari.
Puncak arus mudik di Terminal Purabaya diperkirakan baru terjadi mulai 3 hari sebelum Lebaran.
Adapun tujuan favorit bus antar kota dalam provinsi AKDP adalah Malang, Trenggalek, Madura, Pare, dan Blitar.
Sementara tujuan favorit bus antar kota antar provinsi AKAP adalah Jakarta dan Bandung.
Salah satu perusahaan otobus yang melayani rute Jakarta ke Surabaya menyatakan.
Ketersediaan tiket mulai 18 hingga 20 April 2023 menipis.
Sementara tiket dari Surabaya ke Lampung dan Palembang terjual habis mulai 15 hingga 20 April.
Kalau favoritnya yang berangkat dari Surabaya itu malah ke arah Lampung Palembang, Sumatera.
Itu mulai tanggal 15 sampai tanggal 20 April kita sudah habis semua. Tujuan Surabaya ke Lampung sama Palembang.
Kalau dari Jakarta ke sini rata-rata antara tanggal 18, 19, sama 20, hampir sama lah.
Sementara itu, salah satu perusahaan otobus yang melayani rute Surabaya ke Bandung menyatakan ketersediaan tiket masih banyak.
Untuk tiket dari Surabaya ke Solo,
Kondisinya masih longgar sih, masih banyak space yang ini belum terjual karena ya mungkin ramenya sekitar H-7, H-8 gitu baru full.
Tasik, Bandung, terus Bumiayu juga ada, Indramayu gitu, Kuningan.
Yang lebih banyak ya.
Otoritas Terminal Purabaya menyatakan telah berkoordinasi dengan perusahaan otobus agar menyiapkan bus cadangan.
Ketersediaan armada itu kita sudah koordinasikan dengan PO, PO-PO, seluruh PO-PO yang terdaftar di sini.
Untuk menghitung bis reguler yang biasa mengangkut, biasa dioperasikan.
Maupun bis cadangan.
Disediakan ya pada saat angkutan lebaran itu.
Itu yang paling penting.
Jumlah daripada ketersediaan itu nanti sambil berjalan kita.
Selain itu, petugas keamanan juga akan ditambah untuk mengantisipasi adanya pelanggaran tarif bus dan copet.
Tim Liputan CNN Indonesia.